Tim bulu tangkis Indonesia berangkat menuju Bangkok pada Senin siang.
Melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Untuk mengikuti tiga turnamen internasional di Thailand pekan depan.
Namun, kekuatan skuad Merah Putih berkurang.
Setelah Kevin Sanjaya Sukamuljo dipastikan batal berangkat.
Menurut keterangan resmi PSBI,
Pembatalan Kevin merupakan buntut dari hasil swab tes PCR.
Hasil tes menunjukkan pemain ganda putra berusia 25 tahun itu positif COVID-19.
Swab tes PCR terakhir yang dijalani Kevin adalah
Di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading, Jakarta Utara pada 31 Desember 2020.
3 hari sebelumnya, 28 Desember,
Kevin juga sempat menjalani tes rupa di tempat yang sama.
Dan hasilnya pun positif.
Tim badminton Indonesia akan berlaga di tiga turnamen di Impact Arena Bangkok.
Dua di antaranya berkategori BWF Super 1000.
Yaitu Yonex Thailand Open 12 sampai 17 Januari.
Lalu Toyota Thailand Open 19 hingga 24 Januari.
Setelah 9 bulan tidak ada pertandingan.
Ini adalah pelantikan pertama.
Jadi ini kesempatan yang sangat baik sekali.
Untuk membangkitkan kembali semangat, atmosfer untuk pertandingan.
Mudah-mudahan ke depannya BWF mengatur program pertandingan yang lebih baik lagi.
Bagi 8 pemain atau pasangan dengan peringkat terbaik,
Akan lanjut bertarung di final BWF World Tour 2021 pada 27 sampai 31 Januari.
Kevin batal tampil di Bangkok bersama Marcus Fernaldi Gideon.
Ganda putra nomor satu dunia sekaligus unggulan pertama ini pun
Terpaksa mundur dari seluruh rangkaian kejuaraan tersebut.